Terdakwa kasus dugaan penghalangan penyidikan kasus Novanto.
Frederick Yunadi memohon kepada majelis hakim.
Untuk dipindahkan dari rutan Komisi Pemberantasan Korupsi ke rutan yang lain.
Pasalnya Fredrich merasa aksesnya terhadap pengobatan dibatasi oleh KPK.
Pada persidangan pekan lalu, Majelis Hakim memerintahkan KPK untuk memberikan obat.
Sesuai dengan permintaan Fredrich Yunadi.
Namun di persidangan Rabu pagi, Yunadi mengaku kepada majelis hakim.
Bahwa obat yang diminta tak kunjung diberikan.
Fredrich mengatakan ada 5 jenis obat yang harus ia gunakan.
Setelah melakukan pemeriksaan kesehatan di Rumah Sakit Medistra pada 26 Februari 2018.
Namun hanya satu obat yang akhirnya ditebus, yaitu obat anti cemas bermerek Alganax.
Dari 240 butir telah ditebus oleh dokter KPK, obat itu diberikan secara bertahap kepada Yunadi.
Hal ini dikarenakan Alganax termasuk jenis obat keras yang bisa membahayakan pasien.
Meskipun begitu, selama di rutan KPK,
Fredrich merasa haknya tidak pernah diberikan.
Termasuk dengan pembatasan pemberian obat oleh dokter KPK. Kalau mengatakan bahwa dokter menanyakan kepada istri saya itu bohong, Pak. Itu hanya langsung diambil, ditahan, gitu aja, Pak. Kemudian orang dari rutan ketemu saya, "Pak, obat Bapak disita."
Bilang apa-apaan ini? Ini ada kan resep dari profesor dan itu adalah atas izin daripada yang mulia. Kalau soal masalah obat lainnya.
Obat lainnya masuk semua, Pak. Tapi kita masuk itu per bulan, Pak.
Masa sekarang saya masuk ambil sekaligus, Pak, untuk 3 bulan.
Nanti 3 bulan dia bilang, untuk apa kamu stok obat begitu banyak?
Jadi masalah banyak, Pak.
Karena ketidaknyamanan demikian dan demi keselamatan saya.
Itulah Pak, antara lain salah satu permohonan kami untuk supaya dipindahkan kepada rutan lain.